Ya, Fani, semalam takbiran di mana atau malah di rumah atau gimana?
Di rumah kemarin sama keluarga kebetulan.
Karena sepertinya baik Idul Fitri maupun Idul Adha erat kaitannya dengan pawai malam takbiran.
Pawai juga atau tidak?
Enggak, kan di rumah.
Seperti di Manado ini, Sulawesi Selatan, pawai takbiran Idul Adha 1440 Hijriah ini diikuti oleh 1.000 orang.
Sementara di Surabaya, Jawa Timur, ratusan murid madrasah melewati malam takbiran dengan menanamkan pesan moral sejak dini kepada anak-anak.
Ratusan murid Madrasah Ibtidaiyah melafalkan takbir dengan penuh semangat dalam karnaval takbiran mengelilingi Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya, Jawa Timur.
Mereka mengikuti takbiran dengan didampingi guru dan wali murid.
Meski mengaku lelah, namun murid-murid ini mengaku senang mengikuti takbiran di Sabtu malam itu.
Bawa apa tadi?
Sama siapa aja tadi keliling takbirannya? Sama teman-teman. Gimana sih takbirannya coba? Allah.
dimana sih takbirannya
Menurut Kepala Madrasah Ibtidaiyah, karnaval ini bertujuan untuk menanamkan nilai spiritual sejak dini kepada anak dengan mengagungkan nama Allah.
Selain itu, dengan berkeliling syiar sebagai umat Islam, penyelenggara berharap kegiatan ini dapat membangun kesadaran moral anak.
Inilah umat Islam.
Sebagai apa? Ini kita memeriahkan sekaligus menyambut Idul Adha.
Sehingga anak-anak tertanam.
Di samping dia itu nanti besar berkorban, mulai kecil juga harus berkorban.
Kan jalan-jalan lumayan capek anak-anak ya.
Motivasi mereka senang, bahagia.
Sementara itu di Manado, Sulawesi Utara, Persatuan Pemuda Muslim melaksanakan pawai malam takbiran untuk menyambut Idul Adha pada Sabtu malam.
Pawai takbiran yang diikuti sekitar 1.000 orang ini menyusuri jalan utama kota Manado dengan berjalan kaki.
Hal ini merupakan hal baru di Manado karena pada tahun-tahun sebelumnya pawai takbiran dilakukan dengan menggunakan kendaraan.
Perubahan bentuk pawai takbiran ini dilakukan karena kerap munculnya ekses negatif jika takbiran menggunakan kendaraan.
Tim Liputan CNN Indonesia.